Ya, safari politik Partai Gerindra ke koalisi pemerintah menunjukkan jalan menyeberang semakin terbuka.
Tidak ada yang spesial karena memang dalam politik semua bisa berubah, kadang bahkan tidak masuk akal.
Mengambil sebanyak-banyaknya oposisi apa yang dikhawatirkan oleh Jokowi.
Apakah semata-mata demi rekonsiliasi?
Dan tidak hanya Gerindra sebetulnya yang juga bertemu dengan Pak Jokowi, ada SBY, Ketua Umum Partai Demokrat, dan juga dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Memang kemudian dalam waktu yang hampir berdekatan ada banyak sekali pertemuan.
Kita akan coba ulas malam hari ini apa makna dibalik banyaknya pertemuan dan seperti apa kemudian nasib oposisi dan juga koalisi ke depan bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Al Muzamil Yusuf, Ketua Bidang Polhukam.
DPP PKS. Pak Muzamil, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Bang Habibur Rahman, anggota Dewan Pembina DPP Partai Gerindra.
Bang Habibur Rahman, selamat malam.
selamat malam assalamualaikum
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir.
Dan sudah ada Kang Gunggun Herianto, Direktur Eksekutif The Political Literacy Institute.
selamat malam kang gunggun
terima kasih sudah hadir kang gunggun di prime news malam hari ini
Bang, ini baru tadi Pak Prabowo ketemu dengan Pak Erlangga, Golkar.
Beberapa hari ke belakang.
Dengan Caimin dari PKB, Surya Paloh dari Nasdem, ketemu juga Pak Jokowi.
Apakah ini memang sebuah coincidence biasa?
Kebetulan begitu jelang pelantikan presiden.
Atau memang ini adalah bagian dari upaya Gerindra, Pak Prabowo untuk bisa mendekati koalisi Pak Jokowi yang lain?
Dan tujuannya adalah tentu untuk masuk ke dalam koalisi pemerintah.
Ya, saya pikir ya yang pertama-tama harus digarisbawahi bahwa tokoh-tokoh bertemu tersebut tentu adalah hal yang baik ya.
Dan dengan semangat semata-mata ya, yang semangat dasarnya adalah bagaimana mencari solusi atas persoalan-persoalan kebangsaan. Ya.
Jadi nggak pernah lepas.
Kalau Pak Prabowo zaman dulu ketemu siapa pun pasti yang dibicara soal bangsa.
Kayak kemarin misalnya dengan apa namanya Pak Jokowi, lalu Pak Surya Paloh ada 3 poin kesepakatan.
Soal penguatan DPR, soal apa namanya amandemen Undang Undang Dasar 45.
Soal ya soal-soal yang memang melulu soal nasib bangsa ini ke depan. Nah.
Memang ini momentumnya menjelang pelantikan presiden.
Artinya suatu periode baru pemerintahan.
Wajar dong kita akan memasuki suatu fase yang baru.
Kita memang saling bertemu, bersilaturahim, berkonsolidasi mencari persamaan frekuensi.
Untuk apa persamaan frekuensi itu?
Persamaan frekuensi artinya kita ini saat ini dalam situasi yang
Sulit ya sebagai bangsa ya.
Ada persoalan persoalan yang mendasar terjadi tanpa kita duga sebelumnya, tiba tiba meledak.
Misal kasus Papua, kasus kemudian gelombang massa yang timbul akibat penolakan terhadap berbagai produk perundang-undangan.
Kasus kabut asap.
Kabut asap ini bukan soal teknis saja ya.
Kan ternyata ada efek sosial politiknya juga kan.
Ada beberapa provinsi yang emergensi bahkan hingga hari ini di.
Jadi kita dalam kondisi yang menurut kami ya mengharuskan kita ini menanggalkan ego. Ya.
Kalah menang, menang kalah.
Pasca pemilu yang sudah selesai babaknya, ya kan, kita ego bagaimana sama-sama melakukan apa yang kita bisa untuk bangsa ini.
Apakah juga menjadi bagian untuk mendekati rekan koalisi Pak Jokowi yang lain untuk bisa melancarkan Gerindra masuk ke dalam koalisi pemerintah ke depan?
Karena kan kemudian itu yang persepsi yang kemudian mungkin timbul di sebagian publik melihat.
Oh, ini jelang pelantikan presiden.
Kemudian Pak Prabowo bertemu dengan tokoh-tokoh parpol yang kita tahu bahwa sebelumnya agak resisten begitu, Bang Habibur Rahman.
Kalau kemudian Gerindra masuk ke dalam koalisi.
Ya kan, makanya kan kita kan pengen ini kita mencari frekuensi sebagai sebuah bangsa.
Berbagai elemen politik ini kita pengen, oke lah kita cari titik temunya gimana.
Apa namanya, situasi sudah demikian besar.
Kita sebulan setengah yang lalu mungkin nggak menduga akan ada kejadian di Papua.
Ke depan besok itu.
jadi itu yang paling penting
Kalaupun satu frekuensinya adalah ujungnya adalah masuk koalisi ya sah sah saja.
Maksud Bang Habib begitu?
Ya, tapi memang yang kita ingin luruskan ya, pertama adalah bahwa satu, seolah-olah dipandang ini sebuah pertemuan yang begitu pragmatis.
Melulu bicara soal bagi-bagi kue kekuasaan dan lain sebagainya.
karena kan jelang pelantikan ini bang
Iya, justru jelang pelantikan alasannya sudah saya sampaikan tadi.
Ini kan sebuah periode baru.
Untuk memulai hal yang baru begitu ya.
Sebagai rekan yang pernah satu frekuensi.
saya nggak tahu nih sekarang masih ada frekuensi atau enggak
Pak Muzamil, melihat Gerindra begitu.
Kalau PKS sudah jelas menyatakan oposisi.
Melihat Gerindra yang kemudian sekarang cukup dekat ke koalisi Pak Jokowi.
Apa sih yang kemudian ada terbesit di teman teman PKS?
Apakah kemudian dia secara partai?
Silakan, sah sah saja.
Tapi apakah merasa ditinggalkan atau tidak sebetulnya Pak Muzamil?
Dialog antara tokoh bangsa itu bermakna positif.
Baik dalam konteks rekonsiliasi ataupun dalam konteks oposisi.
Karena demokrasi itu kan kita menata persatuan dan perbedaan.
Jadi bagi kami itu wilayah yang sah sekali.
Yang kita hormati, kita apresiasi.
Sebagaimana juga posisi kami yang dalam posisi oposisi pun siap berdialog.
Pun. Ya. Karena itu.
Sudah menjadi tradisi politik.
Tidak mungkin politik tanpa dialog.
Demokrasi itu meniscayakan dialog.
Kalau tidak, itu justru menjadi konflik yang tidak positif kan.
Baik dalam konteks rekonsiliasi maupun dalam konteks posisi.
Kalau Gerindra memilih itu, saya kira itu memang wilayah.
Wilayah Partai Gerindra.
Kita sangat hormati sekali.
Karena setelah BPN dibubarkan juga kan semua dikembalikan ke partai masing-masing.
Tapi apakah kemudian Anda melihat kalau begini ceritanya potensi sekali nih oposisi PKS sendirian begitu?
Sendirian itu kan kalau bahasa di dalam DPR.
Kalau oposisi dalam konteks publik kan masyarakat kan Menilai, iya. bisa menjadi oposisi.
Pemilih Pak Jokowi 55%.
Pemilih Pak Prabowo 45% kan.
Saya kira yang 45% itu ya tentu perlu kita suarakan.
Karena mereka ingin nuansa pilpres yang baru kan.
Kita mencoba pertama merekam pendapat simpatisan kader kita dan fungsionaris kita.
Dan ternyata mereka firm bahwa.
Kita ingin oposisi yang cerdas, oposisi yang bermartabat.
Pada saat yang sama kita juga merekam bahwa publik yang 45% juga membutuhkan itu.
Yang ketiga, demokrasi kalau tanpa oposisi kayak apa rasanya gitu kan. Oke.
Makanya PKS bertahan.
Jadi kita firm ya dan kita menghormati pilihan apa pun dari partai lainnya.
saya ke kang gungun
Kang, apa yang Kang Gunggun lihat dari
Dari pertemuan-pertemuan ini, apakah ini hanya sebentar?
atau memang ini sudah menjelaskan
Atau memang ini.
Ini sudah menjelang.
Menjelang pelantikan ya inilah titik-titik perjalanan akhir-akhirnya begitu.
Kalau memang memantapkan untuk masuk koalisi.
Menurut saya setiap tindakan aktor itu pasti punya intensi, punya tujuan.
Dan tujuannya bisa dibaca dari konteks waktu dan konteks kepentingan.
Dan biasanya itu menjadi petanda dalam konteks komunikasi politik.
Kita bedah satu-satu, Kang.
Konteks waktu kan ini menjelang pembentukan pemerintahan.
Apakah kemudian perjumpaan para tokoh dalam proses
Aksi reaksi ya.
Itu punya tendensi dalam kepentingan jangka pendek pembentukan pemerintahan.
Karena tidak mungkin intensitas yang kemudian sering dalam waktu yang relatif singkat bertemu selang satu hari dengan banyak tokoh.
Kalau kemudian tidak ada tujuan jangka pendeknya.
Kalau bicara soal persoalan bangsa.
Itu tentu namanya.
Equivocal communication.
Komunikasi yang tersamar.
Yang kemudian dalam kesamaran itu sebenarnya publik bisa membaca.
Bahwa urusan kebangsaan memang urusan bersama.
Dan saya setuju bahwa dialog antar tokoh itu penting.
Baik itu dalam satu kongsi maupun berbeda kongsi.
Karena Pak, urusan bangsa tidak mungkin diselesaikan oleh seorang Pak Jokowi.

Tetapi juga ada dimensi yang disebut dengan kepentingan strategis.
Dan itu semua.
Punya pilihan untuk punya posisi dan sikap politik.
Posisi politiknya di mana, sikap politiknya seperti apa? Misalnya posisi politiknya apakah

Sikap politiknya, apakah kemudian ketika menjadi oposisi seperti misalnya partai PKS.
Dalam beberapa hal bisa punya titik temu nggak misalnya dengan kekuatan di dalam pemerintahan.
karena ini kan highly pragmatic mungkin dengan orang lain allah asians
Multi party system yang mungkin saja di tengah fragmentasi kekuatan partai yang multi partai ini.
Itu ada titik temu meskipun berbeda kongsi. Misalnya PKS berada di luar, partainya Bung Habib misalnya.
Gerindra menjadi bagian dari pemerintahan. Bisa saja kan di satu titik misalnya taruhlah dalam.
Satu legislasi tertentu itu ada titik temu. Itu yang disebut dengan sikap politik. Nah, saya membaca.
Dari tendensi-tendensinya pertemuan Pak Jokowi dan Pak Prabowo, kemudian Pak Prabowo roadshow.
Komunikasi politik ke banyak tokoh partai itu tidak semata-mata urusan makro besar. Itu mungkin.
Dibicarakan dan itu kan yang dieksplisitkan. Tetapi ada meta komunikasi juga yang harus.
Dibaca. Metakomunikasinya apa? Menurut saya itu tentu hubungannya dengan yang disebut dengan.
Pemahaman bersama menjelang pembentukan pemerintahan. Oke, termasuk ketika menemui tokoh partai-partai.
Yang sebelumnya agak-agak menunjukkan sikap yang resisten jika Gerindra masuk. Contoh misalnya bertemu.
Dan Pak Surya Paloh.
Bertemu dengan Cak Imin. Kenapa tidak bertemunya dengan PKS? Ya kan? Iya kan? Ini kan namanya konteks. Ya. Bertemu juga kok. Ya. Bertemu juga. Pak Prabowo bertemu juga. Bertemu juga. Oke. Kita bahas.
Nanti ya, saya akan ke Bang Habibur Rahman juga. Apakah Gerindra masih Nanti kita potong dulu Bang Habib. sekarang nih? Silakan nanti kita.
Akan jawab apakah kemudian ini betul apa yang tadi dikatakan atau sesuai bacaannya Kang Gunggun atau.
Masih malu-malu atau gimana sih sebetulnya? Termasuk juga kan ada selain Gerindra ada juga Demokrat ya, Kang Gunggun, ada juga.
Apa namanya PAN ya yang juga bertemu dengan Pak Jokowi. Kita bahas nanti, kami akan segera kembali.

Saya langsung ke Bang Habibur Rahman. Bang,
Tadi kalau kata Kang Gunggun ini, iya betul ya, maksudnya.
Dalam pertemuan antar tokoh pasti membahas.
Juga soal narasi-narasi kebangsaan secara makro.
Juga itu.
Jadi.
Dan juga itu. Nggak ada masalah, nggak ada masalah ya.
Kalau kami di politik ya.
Dipersepsikan macam-macam itu hal yang biasa ya.
Teman-teman mempersepsikan kita begitu pragmatis.
Ketemu sana sini hanya bicara soal kue kekuasaan.
Ya nggak ada masalah.
Tapi yang akan menentukan kan waktu ke depan.
Besok seperti apa.
Apakah benar saat saat ini Pak Prabowo
Ya kan? Bukan juga.
Kata juga itu kan mengindikasikan bahwa itu hanya sambilan.
Bicara kebangsaan, bicara makro.
Dibilang dari makro itu hanya sambil.
Jauh-jauh hari Pak Prabowo sampaikan.
Swasembada apa namanya pangan.
Pertahanan yang kuat.
Pemerintahan yang bersih.
Ini nggak main-main juga.
Ya kan, bukan sambilan, bukan juga juga.
Ini dibikin naskah akademis yang detail dan lain sebagainya.
Apakah kita bisa.
Konsep itu ya? Diimplementasikan konsep-konsep yang tersebut.
Kalau kursi menteri sekian, sekian, sekian.
Bukan, bukan.
Tapi yang terutama.
Saya harus katakan ini? Karena memang.
Saya harus yakin mengatakan kita ini.
Terutama Pak Prabowo ketemu.
Tokoh-tokoh itu membahas bangsa.
Gitu kan ya.
Kalau toh besok.
Kan ini ada.
Akan ada pembentukan kabinet baru.
Tapi yang prinsip adalah.
Akan dimulainya suatu kurun waktu pemerintahan yang baru.
Pemerintahan fase yang baru Pak Jokowi yang.
Periode kedua ini.
Kalau main bola istilahnya, ini kan mau dari.
Pertama lagi akan dimulai nih.
Tahun ke depan bagaimana kita.
Bangsa ini yang sudah kemarin ikut pemilu.
Udah melaksanakan hak pilihnya.
Bisa merasakan hasil ya kan yang.
Dampaknya kepada mereka gitu kan.
Nah, itu yang saya katakan.
Nggak ada masalah, kita Wallace saja.
Toh kita punya kebebasan berbicara.
Oke, tapi bahwa kemudian membicarakan soal kebangsaan itu.
Akhirnya menemukan turunannya adalah.
Untuk menjalankan semuanya memang harus bersama di pemerintahan.
Ya itu juga biasa saja sebetulnya.
Selesai aja, nggak ada masalah.
artinya nggak malu malu juga pak tegir indra kalau
Bukan malu-malu, enggak.
Kita nggak malu-malu, tapi kita harus tegaskan ya.
Kita juga harus mengedukasi publik. Ya.
Jangan juga publik ini dipenuhi dengan.
Sinisme, pesimisme. Padahal orang yang bersikap sinis juga belum tentu berbuat apa-apa selama ini, gitu kan.
Jadi silahkan kritik, justru itu menjadi cambuk bagi kami ya.
Itu menjadi masukan berharga menjadi bagi kami.
Agar jangan sampai nanti wah, di kemudian hari wah.
Itu kan berarti yang tanggal segitu di bulan Oktober.
Benar-benar hanya ngomong kekuasaan karena nggak ada efeknya di masyarakat.
Saya ke Pak Muzamil lagi.
Soal dimensi waktu tadi sudah disinggung juga Pak Muzamil.
Oleh Kang Unggun, kalau kita bicara.
Membaca intensi pertemuan-pertemuan ini.
Apa tanggapan Anda juga soal begini?
Kalau kemudian rekan rekan yang dulu di partai koalisinya 02 ya.
Dulu oposisi sekarang kemudian mungkin bisa punya peluang menyeberang.
Dari PKS sendiri apakah sebetulnya masih ada berharap bahwa
Sudah yang kemarin itu dipertahankan saja sebagai bagian dari untuk menguatkan demokrasi.
Menjadi oposisi yang kuat?
Kalau itu saya kira harapan tetap ada ya.
Tetapi kan pilihan itu pilihan politik masing masing partai.
Oleh karena itu.
Sikap PKS firm pada oposisi.
Dan kita pun mendukung dialog dengan berbagai pihak.
Termasuk dengan Pak Jokowi.
Tapi pilihan kami memang dialog dengan Pak Jokowi pasca pembentukan kabinet.
Sehingga definisi dialog kami adalah antara pemerintah dengan oposisi.
Kira-kira itu frame yang akan bentuk. Karena.
Jadi kalau dialognya sebelum pembentukan kabinet.
Ini bukan antara oposisi dan pemerintah nih.
Dimensi waktu itu untuk demandnya jelas.
Kalau kami datang pada saat sekarang itu.
Pemaknaan bisa macam-macam.
Tapi kalau kabinet telah terbentuk kan jelas.
Bahwa kami declare kami pada posisi oposisi yang terhormat.
Sebagaimana pada periode pertama Pak Jokowi 2015.
Melakukan hal yang sama juga ya?
Di istana kita diundang presiden partai, saya ikut menemani.
Kan presiden partai jelas.
Bapak dalam posisi pemerintahan.
Dan kami dalam posisi oposisi.
Kita saling menjalankan peran masing-masing.
Jangan sampai oposisi asal kritik.
Jangan sampai pemerintah anti kritik.
Itu kan posisi yang tidak ideal kan.
Kita melakukan kritis konstruktif.
Sebaliknya pemerintah introspeksi sportif terhadap.
Kalau ini berjalan yang diuntungkan publik, masyarakat.
Jadi rekonsiliasi atau bersama pemerintah.
Yang dia positif atau negatif.
Tergantung kita memainkan peran masing-masing.
Tapi begini Pak Muzamil.
Apa yang kemudian membuat PKS.
Sebagai sebuah partai.
Mengambil peran sebagai oposisi.
Di dua kali pemerintahan Pak Jokowi.
Apa? Apakah karena memang itu adalah pilihan politik?
Tapi kan itu ada dasarnya ya.
Jangan-jangan apa karena nggak diajak?
Apa karena berbeda platform atau apa sih?
Kalau diajak sejak sebelum pencalonan pilpres.
Pak Jokowi mengutus orangnya.
Agar kita bersama timnya Pak Jokowi.
Gerindra itu kurang 39 kursi untuk capres.
Kami punya 40 kursi.
Firm PKS akan dukung Gerindra, Pak Prabowo untuk capres.
Jadi karena itu sudah pilihan kami.
Dan sudah pilihan Majelis Syuro, kami sadar betul.
Bahwa kalau 02 menang kami akan masuk dalam pemerintahan.
Itu kan pilihan yang sama sama terhormat.
Menyuarakan ketidakpuasan publik kepada pemerintah.
Itu kan kalau dalam bahasa Islam.
Amar ma'ruf nahi mungkar.
Harus ada yang menasihati secara terbuka.
Bisa dalam bentuk legislasi, budgeting kita bisa lakukan kontrol.
Dan pemerintah pun dalam posisi.
Juga bisa kita apresiasi ternyata kalau memang pemerintah itu baik.
Jadi tidak ada yang perlu di oposisi kenapa nggak masuk ke pemerintah.
Saya kira justru demokrasi kita akan sehat.
Bayangkan kalau pada waktu pilpres yang lalu.
Saya kira situasi demokrasi kita.
Oke, ya, ya. Saya ke Kang Gunggun, Kang.
Yang jelas selain Gerindra ada Pak SBY ketemu Pak Jokowi juga.
PAN juga begitu, Bang Zul ketemu Pak Jokowi.
Meskipun ini semuanya belum final gitu mengatakan bahwa akan masuk ke pemerintahan.
Apakah dari intensi itu kita sudah bisa melihat bahwa ke depan kita akan melihat
Ada koalisi gemuk di pemerintahan Pak Jokowi?
Ya, itu sudah jelas koalisinya gemuk.
Sebelum masuk Gerindra dan Partai Amanat Nasional.
Tambah 3 kalau pun jadi.
Masuknya partai yang awalnya berbeda kongsi ke koalisi pemerintahan.
Ini bukan soal salah atau tidak.
Kan tidak ada narasi soal salah atau tidak bagi saya.
Hanya pilihan saja.
Soal ideal atau tidak ideal bagi konsolidasi demokrasi.
Di situ letaknya.
Jadi ketika Partai Gerindra mau masuk ke pemerintahan.
Bagi saya itu bukan masalah.
Tetapi bagi konsolidasi demokrasi itu yang kemudian menjadi catatan.
Menjadi tidak ideal.
Maksud saya tidak ideal itu begini.
Ada suara yang berbeda dari pemerintah.
Berbeda dengan Pak Jokowi.
Itu yang harus terkanalisasi lewat instrumen demokratisasi.
Apa instrumen demokrasi?
Dalam konteks negara demokrasi, partai mengartikulasikannya.
Mengagregasi kepentingan publik yang kemudian tercecer itu menjadi padat.
Menjadi sebuah suara yang bisa didengar, beresonansi.
Dari partai ke mana? Ke parlemen.
Di situ pertarungannya ada di legislasi, di kontrol, di politik anggaran.
Jadi itulah yang kemudian kenapa pentingnya kekuatan di luar pemerintahan yang efektif.
Sekalipun misalnya pasti dalam voting kalah.
Tetapi ada suara signifikan yang terdengar.
Dalam bahasa komunikasi politik beresonansi dalam konteks wacana publik.
Kan itu membangun kesadaran berwacana dan kesadaran praktis.
Yang menjadi masalah adalah ketika gimana kalau partai yang kemudian berbeda kongsi kemarin.
Itu mengambil pilihan untuk kemudian masuk ke dalam pemerintahan.
Ya memang dasar dari awal kongsi-kongsi politik di Indonesia itu tidak berbasis ideologi.
Sehingga apa? Ya bisa saja kemudian koalisi berjalan dua tahap.
Dan itu memang tendensi yang terjadi sejak reformasi.
Koalisi selalu berpola dua tahap.
Satu, pola proses kandidasi sampai pemilihan.
Yang kedua adalah koalisi dalam pembentukan pemerintahan.
Ini yang disebut dengan pola asimetrik.
Bukan pola simetris dan linier.
Kalau linear kan udah dari awal kita oposisi kalau kalah.
Kita ruling party kalau berada jadi pemenang.
Tapi kenyataannya kan tidak.
Partai Pak Mujamil dulu beroposisi dalam kenaikan BBM terhadap Pak SBY.
Itu dalam sikap politik.
Tapi posisi politiknya berada dalam ruling party.
Itu yang saya sebut bahwa bisa saja pola hubungan itu tidak.
Selinier yang dibayangkan oleh kita gitu.
Jadi itu kita kalau kita melihat kemudian kalau oposisi masuk itu bukan soal salah atau benar, tapi.
Ideal atau tidak ideal bagi proses konsolidasi demokrasi.
Saya ke Bang Habibur Rahman.
ada tanggapan soal itu bang habibur rahman
Saya pikir apa namanya kita bebas mempunyai persepsi ya.
Ideal menurut Pak Gun Gun konteksnya seperti apa sudah dijelaskan.
Tapi saya mau sampaikan bahwa memang praktek kita ya tidak benar.
Tidak benar-benar mengenal konsep oposisi sebagaimana di negara yang parlementer gitu kan.
Contoh paling gampang aja, pemilihan ketua MPR.
Beberapa minggu kemarin, 2 minggu yang lalu.
Teman-teman PKS dukung Pak Bamsud.
Yang jelas-jelas dari koalisi partai yang berseberangan dengan beliau ketika di apa namanya ya.
Nggak ada yang salah, nggak ada yang salah.
Tapi itulah terjadi kemungkinan.
Terjadinya kemungkinan yang sebetulnya dianggap orang.
Karena loh ini PKS kok dukungnya yang dianggap berseberangan sejak zaman pilpres.
Kalau mau dilanjutkan sampai dengan pemerintahan 5 tahun yang akan datang.
Begitu juga kemarin prakteknya yang luput dari media sebetulnya kurang ini ya.
Saya juga banyak melihat ya sikap kritis dari teman-teman koalisi pemerintah di komisi-komisi.
Kayak Pak Arteria Dahlan itu kan ya.
Sekarang bersikap kritis terhadap pemerintah.
Itu kan sikap resmi beliau sebagai institusi.
Sebagaimana diatur di apa namanya di konstitusi kita ya kan.
Mempunyai kewenangan mengawasi pemerintahan.
Kritis terhadap menteri padahal beliau dari partai ruling party.
Kalau nggak salah ingat kalau waktu itu Pak Menteri Agama, ya kan?
Di apa namanya, dikritik habis dengan beliau dengan begitu.
Nah, hal-hal seperti itu.
Begitu juga ketika Pak Prabowo ketemu Pak Jokowi.
Disampaikan bahwa, ya kan.
Mensupport yang waktu ketemu yang pertama itu.
Ingat kan yang setelah pemilu.
Kami juga tetap akan memberikan masukan.
Menyampaikan kritik apabila memang ada ya persoalan yang kurang pas.
Jadi kita punya cara tersendiri ya.
Cara sendiri yang nggak gampang disama-samakan dengan konsep yang di tempat lain.
Itu sikap politik.
Tapi posisi politik ini yang belum di.
Jadi sikap politik kita ya kan terbiasa bahkan.
Kalau toh Pak Prabowo yang presiden, ya kan.
Sebagai fungsi ya teman teman fraksi Gerindra yang di DPR tetap harus mengkritisi kalau ada persoalan.
Kurang lebih begitu.
Oke, oke. Kita bahas nanti di segmen terakhir.
Kita bahas lagi selanjutnya.
Saya juga akan tanya ke Kang Gunggun soal.
Kemudian apakah dengan menemui begitu ya.
Beberapa ketua umum partai politik.
Memang ada intensi juga kan?
Bahwa Jokowi juga membuka sebanyak-banyaknya partai untuk bergabung ke pemerintahan.
Dan apa sih kemudian dampaknya?
Bagi kabinet ya.
Kalau kemudian semua, hampir semua partai kecuali PKS.
Masuk ke dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera.
Kembali saat lagi. Ya, kita lanjutkan diskusi ini di segmen terakhir soal apakah kemudian Jokowi akan memborong oposisi. Saya tanyakan lagi ke oposisi.
Tapi siapa menjadi ketua itu musyawarah mufakat. Kalau tidak bisa musyawarah mufakat, voting. Nah, dalam musyawarah mufakat itu.
Jadi itu pilihan kami ya sudah musyawarah mufakat. Ya, dan ternyata terakhir juga pihak teman-teman Gerindra juga menerima untuk musyawarah mufakat, tidak voting.
Jadi sebenarnya ke Pak Bambang itu semua pihak akhirnya.
Bukan hanya PKS.
Terjadi lahir juga Gerindra juga begitu ya.
Saya kira itu posisi pilihan di MPR.
Kalau pilihan sekarang ini sama sekarang.
Saya kira setiap fraksi, setiap partai ketika memilih pilihan politiknya itu.
Tentu punya kalkulasi.
Oleh karena itu kami.
Tidak dalam posisi untuk.
Kami belum tahu ya, bahwa di dalam atau di luar.
Itu silakan saya kira.
Sejauh siapa pun yang masuk pemerintahan.
Punya semangat, punya program.
Yang baik untuk publik, silahkan jalankan.
Dan kami sebagai oposisi pun.
Akan menjalankan hal yang sama.
Pengkritisan. Sebenarnya kalau semangat.
Undang-undang dasar kita.
Tidak ada memang istilah oposisi.
Seluruh anggota dewan.
Apa pun di dalam atau di luar pemerintahan.
Dia harus melakukan kontrol.
Artinya sebenarnya mereka semua harus melakukan.
Sikap kritis terhadap pemerintahan.
Pelaksanaan maupun dalam.
Legislasi ketika berbeda dengan.
Usulan pemerintah. Ingat loh.
Legislasi itu pemerintah punya usul sendiri loh.
Fraksi-fraksi walaupun dia satu.
Koalisi mereka pun punya.
Dim tersendiri. Itu artinya.
Bisa ada perbedaan di situ. Oleh karena itu.
Waktu nanti ke depan.
Yang paling sehat kita nilai bersama.
Tadi kita berharap.
Dengan tantangan Indonesia ke depan yang.
Begitu besar, mudah-mudahan baik.
Mereka yang dalam koalisi.
Maupun oposisi adalah dalam.
Rel yang sama untuk kebaikan.
Bangsa dan negara.
Oke, tapi kalau PKS melihat pertemuan pertemuan.
Partai partai koalisi, pemerintah.
Bang Zulkifli Hasan dengan Pak Jokowi.
Bahkan Pak SBY.
Yang kemudian Anda baca atau PKS lihat.
Ini memang arahnya menuju ke sana atau
Atau seperti apa sih?
Tentu kan ada kedekatan ketika yang lama.
Dalam pilpres satu koalisi kan?
Kalau kalau ya.
Kalau mereka masuk dalam pemerintahan.
Saya kira mereka berpikir dengan masuk pemerintahan itu.
Ada kontribusi positif yang bisa mereka lakukan.
Dan kalau kami berada dalam oposisi.
Kami berpikir ada kontribusi positif.
Pada sisi oposisi kami.
Karena check and balances itu sebuah keniscayaan.
Ya, demokrasi harus ada oposisi.
Tadi Prof Gun Gun yang sebentar lagi Prof Insya Allah.
Ya, sudah mengatakan konsolidasi demokrasi.
Dalam bahasa agama tadi kata.
Itu saling mengkoreksi itu sesuatu yang.
Lumrah saja.
Jadi jangan dibentur-benturkan.
Bang Habibur Rahman, besok artinya Gerindra ada Rapimnas ya?
Itu yang akan diputuskan nanti kira-kira atau bagaimana?
Mungkin bisa sampai.
Sudah berapa kemarin terakhir.
Sekitar Hamin 1 pelantikan di DPR.
Kita Dewan Pembina berapat.
Kesempatan menuliskan soal ini ya.
Juga di level misalnya.
Dewan apa namanya pakar juga dilakukan itu.
Jadi kita sudah tulis.
Sampaikan ke Pak Prabowo, itu tradisi kami ya kan.
Besok kemungkinan ada teman-teman DPD, sayap sayap partai juga.
Sejak pagi menyampaikan.
Nah, tinggal nanti kembali kalau keputusannya ke Pak Prabowo.
Setelah membaca dia apa namanya sikap kader-kader.
Nah, beliau yang mempunyai hak mengambil keputusan.
Nah, itu yang akan disampaikan.
Bahwa kemudian sebelum Rapimnas juga sudah mulai beredar informasi.
Bahwa dapat menteri pertahanan lah, menteri pertanian, menteri ini, menteri ini.
Gerindra bagaimana menyikapi soal itu, Pak?
Ya silakan saja kalau misalnya rumor ya.
Apa namanya mau kita perbincangkan kan.
Nggak ada ujungnya gitu kan, nggak ada ujungnya.
Tapi kan kita punya sarana untuk mengumumkan sikap resmi kita.
Tapi memang arah untuk menyeberang ke koalisi pemerintah itu cukup besar. Arah.
Arah untuk ke sana dari Partai Gerindra?
Arah gimana, menyeberang gimana.
Ya, maksudnya dari yang sebelumnya menjadi.
Sampaikan bahwa.
Kalau yang disampaikan ke kami ya.
Diberi tugas waktu itu.
Kepada pimpinan pimpinan partai yang akan menjadi jurubicara.
Kami menyampaikan pokok-pokok pikiran.
Pokok-pokok pikiran tersebut.
Lima hal tersebut yang tadi saya sampaikan.
Kang Gunggun, kalau betul bahwa dari pembicaraan, intensi komunikasi politik.
Yang terjadi sepekan belakangan ini adalah hampir semua posisi masuk ke pemerintah.
artinya kan akan terbuka
Artinya kan akan terbentuk kabinet yang cukup besar begitu ya.
Sangat besar bahkan.
Resikonya dua kata.
Dalam terminologi akademik.
Itu bisa jadi positif, bisa jadi negatif.
oke positifnya dan negatifnya seperti apa
Positifnya dalam sistem presidensial, agenda-agenda prioritas pemerintah.
Dengan dukungan besar di partai politik itu tentu jauh lebih mudah dibanding.
kemudian menjadi suara negatifnya gitu kan
Minoritas seperti divided government terjadi di 2004.
Di mana suara partai yang mendukung pemerintah lebih sedikit dibanding suara di luar.
Kekuatan di luar pemerintah.
Tetapi kalau kemudian kumulasi suara besar itu juga sering kali jadi godaan.
Apa godaannya itu? Tendensi mayoritarian itu bisa meloloskan apa pun.
Yang dikehendaki atas nama suara mayoritas.
Dan itu bisa berbahaya kalau tidak ada suara-suara berbeda di DPR.
Contoh misalnya, mau meloloskan undang-undang apa?
Besok itu ada agenda strategis luar biasa.
Contoh misalnya amandemen Undang Undang Dasar 1945.
Apakah kemudian tendensi mayoritarian itu terjadi di situ?
Amandemennya terbatas atau amandemennya menyeluruh.
Ya kan itu bisa menjadi kotak Pandora.
Kemudian misalnya bagaimana menyikapi undang undang KPK yang sudah direvisi.
Kemarin itu tendensi mayoritarian kan terjadi di penghujung masa jabatan DPR.
Sehingga kemudian apa yang kemudian disuarakan publik cukup berbeda ditangkap dengan apa yang ada di DPR.
Kemudian misalnya belum lagi di substansi di dalam.
Bagaimana memosisikan Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Apakah menjadi lembaga tertinggi atau menjadi lembaga tinggi?
Tetap seperti sekarang.
Hal-hal seperti itu tentu akan menjadi sebuah pertarungan baru 2019-2024 menurut saya.
Dan ketika ada tendensi mayoritarian tanpa kekuatan signifikan yang bersuara berbeda.
Baik dari kekuatan di dalam ataupun di luar.
Itu menurut saya sangat riskan bagi setbacknya demokrasi.
Suara suara civil society yang kemudian menjadi sandaran atau garda dalam konteks menyuarakan suara masyarakat yang terdepan.
Itu perlu juga kemudian mulai bergeliat dan menyuarakan itu sebagai bentuk kontrol di luar parlemen.
Kemudian saya ingin mengatakan begini.
Kalau suara ini besar, kumulatif di sebuah rezim.
Kemudian ada godaan.
Nah, di situlah menurut saya yang paling penting adalah mencegah godaan itu untuk.
Untuk betul betul aktual dalam konteks kekuasaan yang under control atau tidak gitu ya.
Kalau misalnya under control bagus.
Tapi kalau tidak terkontrol, bisa kemudian power itu membahayakan. Gitu maksud saya.
Oke Kang, termasuk juga ketika Pak Jokowi menerima banyak ketua umum partai politik, ya tentu pasti akan menerima.
Tapi apakah Anda melihat bahwa presiden juga membutuhkan tambahan lagi di dalam koalisinya?
Menurut saya itu mental blocking.
Karena saya sudah bilang dari awal bahwa tidak ada pola linier.
Tidak ada rumus matematis.
Yang paling penting adalah bagaimana mengefektifkan komunikasi politik.
Di partai yang menjadi penyokong pemerintah, kan begitu.
Kalau tidak efektif bangunan komunikasi politiknya, ya akan menari di genderangnya sendiri-sendiri.
Tanpa kemudian ada dirijen yang kuat, yang tepat, itu menurut saya akan cerai berai juga.
Apalagi efektifnya kekuasaan di periode kedua itu biasanya rata-rata 2,5 tahun.
Setengah tahun ke belakang sudah berpikir kontestasi elektoral. Sudah
Oke, baik. Pak Muzami terakhir singkat saja, seberapa siap PKS menjadi oposisi?
Bang Habibur Rahman, jadi besok arahnya ke mana kira-kira Partai Gerindra?
Kita doakan saja ya.
Tadi selalu dibahas ada potensi baik buruk, kita doakan yang baik-baik saja.
Oke, jadi kita harus berdoa, kita tunggu besok ya Bang Habibur Rahman.
Seperti apa arah koalisi Partai Gerindra. Terima kasih banyak Pak Mozimin.
Terima kasih Kang Gunggun, Bang Habibur Rahman, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain, termasuk soal Gerindra yang terima kembali Sandiaga Uno sebagai kader.
Prime News akan segera kembali.